Presiden Joko Widodo angkat bicara saat ditanya momen pertemuannya dengan Ketua DPR RI yang juga Ketua DPP PDIP Puan Maharani di acara World Water Forum di Badung, Bali pekan lalu.
Jokowi bilang keduanya sudah akrab sejak lama.
Sudah lama sekali saya akrab dan baik dengan Mbak Puan.
Ya, semringah dong, masa nggak boleh semringah? Apa aja Pak yang diobrolkan Pak sama Mbak Puan? Apa saja yang diobrolkan? Hmm? Terima kasih teman-teman.
Yang diobrolkan ya masalah air, namanya di World Water Forum.